Senin pagi hari ini tepatnya Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta resmi.
Membuka penerbangan internasional maskapai milik negara Garuda Indonesia.
Terminal ini akan melayani ada 62 penerbangan setiap hari.
Senin 1 Mei, PT Angkasa Pura II dan Garuda Indonesia meresmikan perpindahan operasional.
Penerbangan Garuda Indonesia dari Terminal 2 ke Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Garuda akan melayani 62 penerbangan domestik dan internasional dari terminal ini setiap hari.
Sekarang pagi ini kita melayani adalah first batch untuk departur pesawat terbang ke luar negeri.
Ini persis dengan tanggalnya, tanggal 1 Mei 2000.
Ini momentum yang sangat bagus dan adanya operasional ini ditingkatkan dengan proporsional.
Ya, ini merupakan.
Peresmian ditandai dengan penyambutan penumpang Garuda Indonesia dari maupun menuju destinasi.
Yang dibuka pada hari pertama, yaitu dari dan ke Kuala Lumpur dan Singapura.
Saat ini, tengah dibangun penghubung antar terminal di bandara, yaitu Automated People Mover.
Atau kereta antar terminal yang pengerjaannya dijadwalkan selesai akhir Mei.
Direktur Angkasa Pura II mengakui pengerjaan proyek ini akan sedikit mengganggu kenyamanan.
Calon penumpang di sekitar bandara.
Ya, mitigasi yang kami siapkan yang pertama adalah proses menuju ke pesawat.
Maupun yang setelah dari pesawat ke terminal.
Karena itu bisa saja nanti untuk beberapa jam sibuk pesawat landing bersamaan.
Ground handling kita akan kita kondisikan secara khusus untuknya pada saat minggu-minggu pertama seperti ini.
Penumpang mengapresiasi perpindahan terminal ini meskipun masih mengeluhkan.
Datang ke sini orang-orang terima di pelayanan di bisnis.
Karena kita harus mikir bagaimana orang tua datang, terus saya nggak ikut misalnya.
Itu kan harus nyari-nyari orang untuk bisa didorong, minta tolong barang itu.
Mungkin itu. Kalau yang lain-lain sih oke, bagus semua.
Saya pikir, karena saya sering terbang Pak di terminal domestik nggak ada masalah.
Sampai awal Mei, ada 13 proyek yang masih dikerjakan.
Antara lain pembangunan konter self check-in, penambahan loket imigrasi,
Dari 13 menjadi 36 konter dan perbaikan tempat transit serta toilet umum yang ditargetkan selesai pada akhir bulan ini.